Emang ada siapa?
Ada manusia serigala.
Syukur deh Bu Messi.
Manusia serigalanya udah pergi.
Ya alhamdulillah sih, syukur udah gak ada.
Maaf nih ya sebelumnya.
Ya supaya cantik.
Kok ini suara si
Suara apaan tuh?
Itu kayak suara yang garuk-garuk pintu.
Siapa yang nyakar-nyakar pintu?
Nanti berapi ini.
Itu kan susah, mahal.
Yang coba mau nakut-nakutin Inces.
Siapa sih ini?
Pasti masih di sekitar sini.
Heh, kamu ngapain nyakar-nyakar pintu rumah saya?
Astagfirullahalazim, Bu Messi kok doyan amat nuduh si Dio.
Saya lewat-lewat doang.
Nggak usah pakai sumpah-sumpahan.
Itu pasti kamu yang nyakar-nyakar kan?
Soalnya siapa lagi orang yang ada di sini?
Siapa lagi selain kamu?
Roman-romannya saya korban penuduhan mulu nih.
Sama Mbok Messi.
Swear, Bu, jangan sembarang nuduh ya, Bu ya.
Udah, kamu ikut saya ke rumahnya Pak RT aja.
Ada suara di dalam rumah.
Suara apaan sih?
Suara apaan sih tadi?
Itu kira-kira siapa?
Jangan-jangan itu adalah kucing goreng.
Mau ngambil makanannya mami.
Oh, tidak bisa.
Mau ngambil makanan princess cantik di desa ini.
Tahu, Mami di desa ini paling cantik.
Ya harus tahu lah.
Kalau nggak tahu dikasih tahu.
Ini loh, gitu.
Udah, ayo kita ke belakang.
Dan kamu di depan.
Ah, di sini aja.
Ih, Mami atuh.
Itu apaan tuh?

Ini tolongin.
Masalahnya rumah kita itu.
Didatengin sama manusia serigala.
Iya, Pak Hansip.
Masa dia tiba-tiba masuk ke dalam, tahu nggak?
Nangkring ada di atas meja makan kita.
Mana kita belum makan lagi.
Itu kan pesen makanan di hotel bintang 5 sama chef.
Ih, malah diem aja.
Ayo kita ke rumah saya, kita tangkap manusia serigalanya.
Ayo cepetan, nanti keburu dia betah ke rumah kita.
Nanti kalau betah terus dia ditinggalin di rumah kita.
Nanti kita tinggal di mana?
Di jalanan.
Jangan pakai lama.
Masa tahun depan.
Cepet deh sekarang.
Ntar keburu dia pakai alat-alat makeup.
Terus nanti manicure pedicure di rumah.
Kan nggak enak. Nanti baju aku disobek.
Nanti mainan aku dihilangin.
Itu payung kesayangan aku.
Jangan pakai lama.
Ambil sarung dulu.
Pakai pada pose-pose.
Masih hidup aja udah bau.
Cukuran bulunya banyak banget.
Aduh, saya teh janda emang sendirian.
Tapi nggak cari manusia serigala juga.
Punya anak di dalam.
Jangan masuk lagi ya.
Mau kunci pintunya.
Itu.
Masa di mana lagi sih?
Kayaknya dia ada di dalam loh.
Pak, nanti kalau itu bayangannya mendekat, langsung pukul aja.
Aduh, aduh, aku takut.
Serem juga.
Siap, siap ya.
Satu, dua, tiga.
Pak RT ngapain di sini?
Pakai nanya lagi. Main gebok-gebok aja.
Tadi itu saya dengar suara dari jauh.
Saya samperin ke sini.
Saya panggil-panggil, nggak ada yang nyaut.
Wah, berarti Pak RT ngeliat sesuatu dong di dalam.
Emang ada siapa?
Ada manusia serigala.
Syukur deh Bu Messi, manusia serigalanya udah pergi.
Ya alhamdulillah sih, syukur udah gak ada.
Maaf nih ya sebelumnya.
Kalau gitu kita bertiga mau pamit dulu ya.
Eh, mau ke mana pamit-pamit segala?
Ya kita semuanya balik ke habitatnya, Pak RT.
Eh, tidak bisa, tidak bisa seenak seperti itu.
Kalian saya hukum karena udah pukulin saya tadi.
lea kan akut kan gak sengat

Sekarang kalian boleh ke pos kamling, saya kasih.
Tapi jalan kepiting.
Aduh, Pak, jalan kepiting.
Kindo.
Duh, Rafa takut.
Aku takut serigalanya ke sini.
Tapi Rafa penasaran.
Masa sih ada manusia?